Setelah Malaysia dan juga Brazil, kali ini kita langsung jalan-jalan ke Mozambik.
Dan saat ini sudah ada Duta Besar Indonesia untuk Mozambik dan Malawi,
Bapak Heri Sudrajat yang berada di Maputo.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta. Bapak, apa kabar?
Selamat pagi Mbak Dea, Mas Iqbal.
Malam di sini di Mozambik.
Oh, udah malam ya.
Bapak boleh digambarkan kepada kami, ini informasi sebelumnya kan menyebutkan bahwa
Ada gesekan antara negara Mozambik dengan kelompok sipil di sana.
Sebenarnya bagaimana situasi terkini di sana, Bapak?
Ya, itu letaknya kan jauh juga ya di utara, dekat perbatasan dengan Tanzania.
Memang ada masalah keamanan di sana.
Dan pemerintah sini sebetulnya sudah bisa mengatasinya.
Dan itu memang di daerah.
Itu apa namanya, daerah yang dekat dengan.
Ada namanya Total, wilayah kerja proyek, ada proyek gas di sana Total.
Dan itu apa namanya sekitar 2 minggu yang lalu mereka menyerang kota namanya kota Palma.
Tapi hanya seminggu begitu dan pemerintah dan aparat keamanan sudah bisa mengatasinya saya kira.
Ini ternyata tidak terlalu tinggi juga kasus di sana ya Pak?
Atau bagaimana? Bagaimana pemerintah di sana untuk mengatasi kasus COVID-19?
Yang saya baca di sini tadi informasi di awal mengatakan.
sampai sepuluh ya
Iya, hanya 21 kasus saja ini perharinya.
Ya, di sini akhir-akhir ini memang seperti yang pemerintah yang di negara-negara lain.
Memang di Mozambik tidak terlalu banyak.
Kasus-kasusnya tidak terlalu meningkat.
Malahan baru saja sekarang ini agak dilonggarkan untuk pertemuan dan lain-lainnya.
Seperti masjid dan lain-lain itu sekarang sudah mulai bisa dibuka.
Dan saya kira memang banyaknya di kota Maputo yang terkena dampak.
Tapi juga tidak dibandingkan dengan negara negara lain tidak terlalu banyak.
Seperti tadi mungkin sudah dijelaskan dalam sebelumnya.
Pak Dubes, ini kan kalau tadi Bapak menjelaskan soal adanya pelonggaran karena jumlah kasusnya tidak terlalu banyak di Mozambik.
Terutama di kota Maputo tempat Bapak tinggal saat ini.
Artinya ketika bulan Ramadan seperti ini, warga Muslim melakukan kebiasaan aktivitas ibadahnya dengan lancar ya Pak?
Tanpa ada pembatasan yang mungkin kita bandingkan dengan tahun lalu?
Masih ada jam malam, Mbak Dea.
Jadi jam 10 itu ada jam malam sampai pagi jam 4.
Jadi masih diterapkan jam malam.
Hanya memang untuk ini kalau kami memang di KBRI kita mengadakan buka bersama dan untuk masyarakat Indonesia saja.
Sementara kalau masyarakat sini saya kira mereka tetap kebanyakan.
Melakukan ibadahnya di rumah.
Tapi ceritain dong Pak, ini bagaimana sih menjalankan ibadah puasa di sana?
Berapa jam harus dilewatin.
Terus kesulitan nggak sih Pak untuk mencari makanan?
Terutama ini kalau kita mungkin masyarakat biasa begitu ya butuh warteg atau apa begitu di sana gimana Pak?
Ya, nah inilah.
Kita ini kan berada di perantauan ya.
Jadi kita di KBRI tentunya ingin menciptakan suasana.
Suasana puasa di sini.
Nah, ini kami tentunya berupaya untuk mengeluarkan masakan masakan Indonesia.
Beruntung di sini karena banyak juga penduduk dari Cina ya yang ikut dalam proyek-proyek pembangunan.
Sehingga banyak tokoh-tokoh Cina juga.
Jadi alhamdulillah memang bahan-bahan makanan dari Asia.

Dan alhamdulillah kami bisa menyajikan makanan makanan.
Indonesia untuk buka bersama di Wisma KBRI. Jadi hanya sedikit yang mungkin tidak.
Ada di sini semacam kecap, terus ada beberapa bumbu yang lain. Tapi alhamdulillah karena ada.
Teman-teman Indonesia yang di sini ada proyek dari Indonesia, dari Bakrie, proyek gas di.
Buzi, daerah Buzi. Dan sering ada dari Indonesia yang datang, baru datang gitu. Dan
Selalu membawakan bumbu-bumbu maupun makanan Indonesia. Jadi alhamdulillah kami bisa menikmati.
Dan suasana Indonesia dengan makanan-makanan Indonesia untuk buka bersama. Asik sekali. Iya. Tapi ini tiap
Hari Pak untuk buka puasa gratis ini. Ini menarik sekali nih Pak.
Misalnya sebagai di sana kebanyakan warga negara Indonesia di sana sebagai pelajar atau.
Bekerja atau bagaimana, Pak? Ya, di sini banyaknya bekerja sebetulnya. Seperti tadi kami sampaikan.
Ada dari Bakrie Energy ya di sini yang bekerja di Mozambik. Nah, ini mereka yang ya tidak banyak sebetulnya masyarakat.
Indonesia di sini. Hanya kalau berkumpul ya sekitar 35 sampai.
40 mungkin begitu kan ya, sesuai lah dengan peraturan pemerintah sini yang memang membatasi.
Kalau untuk berkumpul-kumpul itu hanya 50 orang kalau di dalam apa namanya dalam rumah gitu kan.
Tapi kalau di luar itu sekitar 100 diperbolehkan sekarang ini. Nah, jadi alhamdulillah kita sebetulnya.
Apa namanya, bisa melaksanakan tidak setiap hari tentunya, sekitar seminggu dua kali kita selalu.
Ada buka bersama tiap hari Selasa dan hari Jumat. Nah, itu tiap hari Selasa sama Jumat Iqbal katanya mau ke
Maputo, Pak. Iya, kalau saya saya itu sangat hemat, jadi bisa memanfaatkan apa yang ada gitu. Bawa kecap ya, bawa kecap sendiri.
Ya gratis. Kalau menu-menu Pak, Dubes, kalau misalnya tadi kan menarik ya.
Sebenarnya kalau dipikir-pikir kecap itu kadang kita makan kadang enggak. Itu butuh, iya. Tapi ternyata kecap matters. Kecap itu.
Iya, itu ibarat makan sayur tanpa garam.
Indonesia ya, seperti kerupuk begitu. Iya. Pak Dubes, kalau di sana itu menunya apa sih, Pak, yang
Biasanya Selasa sama Jumat tuh biasanya menu-menunya apa tuh, Pak? Ya, kalau untuk kita Indonesia tentunya kita.
Mengeluarkan menu-menu andalan ya. Rawon gitu masih bisa di sini kan. Untuk rawon masih bisa buat, sate tentunya.
Kalau apa namanya yang lain-lainnya kita juga ada yang makanan sini yang suka kita buat gitu kan.
Makanan sini mungkin makan tradisional sini ada yang namanya shima itu dari apa semacam.
Dari jagung itu yang di ini kan. Terus ada yang juga namanya matapa di sini, itu makanan.
Tradisional sini itu dari apa namanya, dari daun singkong gitu, daun singkong terus pakai Apa, sambal. ya. Tetap ya.
Ada sambelnya ya. Tapi kalau berbicara soal toleransi antar umat beragama di sana gimana nih?
Pak? Kan karena mayoritas kan bukan Muslim di sana. Nah, bagaimana umat Muslim di sana menjalankan
Ibadah puasa, apakah ada gesekan atau justru sangat
Toleran di sana? Ya, mungkin saya perlu sampaikan juga ya, sebetulnya kan yang Mozambik itu kalau boleh.
Saya sampaikan nama Mozambik sendiri kan sebetulnya nama Islam itu. Jadi pertama kali.
Waktu sebelum Portugis masuk ke Mozambik itu, di sini umat Islam udah ada begitu kan.
Dari abad 10. Nah, itu nama Mozambik itu sendiri berasal dari kata apa namanya seorang tokoh Islam di Mozambik, ya, Musa bin Biki. Ya, itu menjadi.
Nama sebuah pulau yang di utara sana. Jadi memang masyarakat Muslim di sini kebanyakan di
Nah, yang selainnya itu kan umat Kristiani ya.
Terus juga agama tradisional sini.
Jadi kalau apa namanya toleransi.
Saya kira di sini cukup toleran.
Mereka sudah mengenal umat Islam.
Walaupun di sini.
Untuk hari besar keagamaan itu.
Tidak menjadi libur nasional.
Jadi di sini tapi.
Umat Muslim misalkan kalau hari Idul Fitri.
Itu bisa meminta izin.
Diberikan izin untuk ini.
Kan untuk libur begitu.
Jadi pemerintah sini memang.
Mereka tidak apa namanya tidak.
Libur nasional ya untuk hari besar keagamaan.
Berarti ini belum ada rencana untuk kembali ke Indonesia dong?
Dalam waktu dekat ini?
Ada pembatasan juga ya.
Ada beberapa teman yang dari Indonesia di sini.
Warga Indonesia yang ingin pulang tentunya.
Tadi kita sarankan juga.
Mungkin berlebaran di sini.
Karena kita juga mungkin akan adakan juga.
Sholat Idul Fitri di Wisma ini.
Walaupun ya sedikit kan.
Memang pasar Indonesia nya sedikit.
Jadi kita coba untuk memberikan fasilitasi.
Warga negara Indonesia.
Untuk kita adakan di sini.
Sholat Idul Fitri bersama-sama begitu.
Yang ini hanya.
Apa namanya, hanya untuk masyarakat Indonesia saja.
Yang memang nggak banyak.
Tapi nanti ada makan-makan.
Bersama juga nggak, Pak?
Dengan mungkin jumlah terbatas ya.
Karena sedang pandemi begitu?
Pokoknya sesuai dengan peraturan pemerintah ini.
Hanya 50 orang ke bawah.
Kita juga tidak banyak.
Kita mungkin kita harapkan ya.
Sekitar 35 sampai 40 orang saja.
Di sini dan tentunya.
Hari lebarannya itu kan.
Kita harapkan mungkin hari Kamis ya.
Jadi nanti kita hari Jumatnya.
Jadi memang karena.
Suasana kalau di luarnya.
Kita ini kan tidak.
Tidak terasa ya.
Tidak terasa apa namanya.
Puasanya tidak terasa.
Mungkin nanti lebarannya pun tidak terasa.
KBRI mencoba untuk.
Memberikan suasana Lebaran.
Atau suasana puasa lah kepada.
Sehingga mereka tidak kangen.
Untuk apa namanya pulang ke Indonesia.
Ya mudah-mudahan mereka senang.
Dan mereka cukup senang saya kira dengan.
Yang kita laksanakan selama.
Bulan puasa ini dan.
Untuk hari Lebaran.
Satu pertanyaan terakhir yang saya penasaran banget.
Mungkin ini pertanyaannya receh, tapi.
Pak Dubes, kalau di Indonesia ini kan.
Budayanya kalau mau Idul Fitri.
Atau pas lagi bulan puasa ini.
Selain sholat berjamaah.
Bersama orang-orang dikasihi.
Kemudian juga sahur bersama.
Lebaran juga makan opor begitu.
Tapi kan juga ada belanja baju baru.
Kalau di sana bagaimana, Pak?
Apakah sama juga teman-teman WNI juga begitu?
Lebaran gitu kan ya inginnya kita juga.
Pakai baju spesial lah.
Kan di sini.
Dan saya kira di.
Maputo walaupun kotanya kecil ya, tapi.
Ya segalanya ada.
Apa ada mungkin di Afrika Selatan atau toko-toko yang umum ya.
Seperti Woolworth gitu ada di situ juga. Jadi.
Belanja tidak menjadi masalah juga.
Makanan juga tidak masalah.
Apa, mungkin yang belum mengenal Afrika mungkin ya.
Bisa dilihat juga di videonya.
Jadi kalau dibandingkan kota-kota di Indonesia mungkin ya kota-kota.
Yang menengah mungkin ya.
Tidak terlalu besar.
Tapi ya alhamdulillah karena.
Udaranya saya kira juga enak ya di sini dingin.
Jadi untuk bulan puasa ini.
24 derajat gitu kan.
Sampai 19 gitu. Jadi anginnya udah mulai dingin sekarang ini. Jadi.
Kita juga buka.
Kan juga sebentar ini.
Bukanya lebih cepat di jam.
Jam 5.25 itu udah buka.
Itu sahur itu.
sahur itu jam empat empat puluh empat
Berarti hampir seperti Indonesia juga waktu.
Lama waktu untuk puasanya ya.
Cuman di sini udaranya lebih dingin.
Harus berbelanja produk Indonesia.
Seperti yang sudah dicanangkan oleh pemerintah.
Produk lokal dengan.
Karena pemerintah kan saat
Ini sedang mempromosikan seperti itu.
Baik Pak Heri, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami. Tentunya kami berharap.
Pak Eri di sana sehat-sehat saja sekeluarga.
Terima kasih, Mas.
Salam sehat dari Maputo.
Sehat, semoga kita baik-baik aja ya.